Gojek Indonesia telah hadir di Hanoi, Vietnam melalui aplikasi GoViet.
Koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang berkesempatan menjajal layanan GoViet yang resmi beroperasi di Hanoi, Vietnam.
Inilah Hanoi, ibu kota Vietnam.
Dengan jumlah penduduk sekitar 7,7 juta orang, Hanoi menjadi kota terbesar kedua di Vietnam setelah Ho Chi Minh City.
Rasio penggunaan sepeda motor warga sehari-hari memang lebih tinggi dibandingkan mobil.
Jadi lumrah, Vietnam dipilih Gojek Indonesia untuk melebarkan sayap bisnis di negara ASEAN.
Saya pun mencoba aplikasi GoViet dari lokasi penjemputan di Melia Hanoi Hotel dengan destinasi Hoan Kiem Lake yang ada di pusat kota Hanoi.
Aplikasi GoViet hampir mirip dengan aplikasi Gojek yang saya pakai saat di Indonesia.
Namun saat ini baru tersedia layanan GoRide dan GoSend untuk antar barang.
Oke, sekarang aku mau berangkat pakai GoViet dan ini helmnya.
GoViet ini memiliki identitas pengemudi menggunakan jaket merah bertuliskan GoViet dan ada bendera Vietnam di bagian lengan kanan jaket.
Jenis helm yang disediakan juga mengikuti kondisi di Vietnam, bukan kewajiban full face seperti di Indonesia.
Di kota Hanoi tidak ada kemacetan, sehingga tidak terasa saya sudah sampai di Hoan Kiem Lake dalam 5 menit.
Sesuai aplikasi, saya membayar 11.000 Vietnam Dong setelah turun dan langsung menikmati danau yang sejuk oleh pepohonan.
Setelah sedikit eksplorasi di sekitar danau, saya penasaran ingin merasakan naik opang atau ojek pangkalan di Hanoi.
Saya ketemu Xe Om, sebutan ojek di Vietnam.
Di Jalan Hai Ba Trung, sekitar 500 meter jarak tempuh ke Melia Hanoi Hotel.
Are you Seong? Can I go to Melia Hanoi Hotel? How much?

20,000 dong. Khách mua xe. Can you more cheaper?
Lower price, lower price. Là 40.000 hai xe. Cannot cheaper. Cannot cheaper to Melia. Can you make 10,000? Cannot. Okay.
Tidak bisa ditawar. Padahal jarak tempuh yang pendek dan waktu yang singkat.
Sampai-sampai si abang ojek tidak memberikan helm kalau tidak saya minta.
Selain Xe Ôm, di Hanoi transportasi publik menggunakan bus dan becak.
Kehadiran GoViet juga menambah peta persaingan di bisnis transportasi online dengan Grab yang lebih dulu hadir di Vietnam.
Bisnis digital maupun konvensional selalu harus mengedepankan konsumen agar lebih mudah, terjangkau, dan aman.